Halo, selamat pagi saudara, apa kabar Anda hari ini?
Semoga dalam keadaan sehat walafiat.
Dan kondusif. Tentunya kerja keras.
Bersama KPU dan Bawaslu.
Kelancaran pemilu. Polri juga siap.
Hasil rekapitulasi akhir perhitungan.
Mewujudkan pemilu damai? Kita akan bahas.
Dalam program Polri Presisi.
Kepala Biro Pembinaan Operasional.
Dan turut hadir juga di studio bersama kami.
Bapak Muhammad Afifuddin STHI MSI.
Alhamdulillah baik, Mbak. Alhamdulillah baik dan tetap semangat ya.
Telah hadir juga bersama kami di sini.
Ketua Bawaslu Bapak Rahmat Bagja SHLLM.
Waktunya untuk hadir bersama kami di sini.
Saya ke Pak Erwin terlebih dahulu ya mungkin Pak.
Pilpres dan juga Pileg ya pada 14 Februari 2024 lalu.
Secara serentak di seluruh Indonesia.
Mungkin bisa diceritakan kepada saudara Kompas TV.
Pemungutan suara pada 14 Februari lalu?
Ya, alhamdulillah secara umum bahwa.
Tanggal 14 Februari telah kita lalui.
Dan semuanya berjalan dengan aman, tertib, dan lancar.
Sampai saat ini juga situasi masih sangat kondusif.
Walaupun memang di beberapa wilayah ada aksi-aksi.
Unjuk rasa pasca tanggal 14 Februari.
Tercatat ada 233 unjuk rasa.
Dan epicentrumnya ada di Jakarta.
Yang tercatat juga ada sekitar
Kali unjuk rasa, 19.
Di antaranya pro terhadap kegiatan yang dilakukan.
Sedangkan yang kontra ada 17.
Tapi alhamdulillah semuanya bisa kita amankan dengan baik.
Selain Jakarta mungkin ada beberapa daerah yang menjadi pusat.
Dari kegiatan unjuk rasa masyarakat ini, Pak?
Ya, memang dari skala nasional.
Unjuk rasa setelah Jakarta yang menjadi epicentrum.
Itu sekitar 29 kali.
Kemudian Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Selebihnya beberapa daerah di Jawa, Sumatera, Aceh.
Kemudian juga Kalimantan juga ada beberapa.
Tetapi tidak terlalu banyak.
Dan alhamdulillah ini semua tetap masih dalam keadaan yang aman terkendali.
Provinsi mana saja yang sudah direkapitulasi.
Dalam catatan kami tinggal 4 provinsi ya yang belum.
Yaitu Maluku yang sekarang sedang perjalanan ke Jakarta.
Papua Pegunungan dan juga Jawa Barat.
Mungkin yang terdekat ini antara Jawa Barat.
Baru kemudian nanti malam mungkin atau sore.
Menyusul dua Papua itu.
Dan insya Allah kalau kita maraton dan satu panel.
Itu akan bisa kita selesaikan besok pagi gitu ya.
Nah, sebenarnya kan desain awal kita ini dua panel.
Belakangan ini demo sudah semakin meriah kan.
Jadi kita di akhir-akhir ini kita tarik jadi satu panel.
Kita lihat situasinya nanti, mudah-mudahan teman-teman dari Papua.
Yang baru hari ini menyelesaikan pleno di provinsi.
Dan kita bisa melanjutkan rekapitulasi provinsi-provinsi yang belum.
Kami tentu berharap semuanya sesuai dengan rencana.
Koordinasi kita dengan teman-teman Bawaslu.
Keseluruhan kepolisian juga sudah sangat intensif.
Penetapan di sesuai tahapan tanggal 20.
Itu bisa kita laksanakan sesuai dengan yang kita rencanakan.
Dan insya Allah pengumumannya akan on time begitu ya.
Insya Allah. Tidak ada skenario lainnya.
Kecuali kita akan tetapkan sesuai dengan tahapan yang sudah ada.
Maksimal tanggal 20 Maret besok ya berarti.
Tapi untuk jamnya sendiri apakah ada ketentuan harus di jam tertentu?
Ataukah bisa kapan saja diumumkan?
Kita sih berharap pagi siang ya.
Artinya kalau pagi siang maka hitungan kita ya.
Sebenarnya kami ini kan sudah standby terus.
Sama teman-teman Bawaslu untuk segera melakukan rekap.
Tetapi situasinya tidak semua daerah hitungannya itu cocok.
Putusan cepat Bawaslu.
Itu membuat butuh waktu lebih.
Sehingga perencanaan yang tadinya harusnya.
Harusnya kemarin hari ini udah di sini semua.
Tapi itu yang menjadi alternatif kami.
Di antara dapilnya besar kan 11 dapil.
Kalau provinsi yang satu dapil untuk DPR-nya kan cepat.
Tapi begitu yang 11 kan lumayan.
Kalau kita flashback ke proses pemungutan suara 14 Februari.
Hingga penghitungan rekapitulasi suara.
Di penyelenggaraan yang pasti.
Ada yang menyampaikan ada ini itu.
Sebiji sawi pun lah kita ini.
Melakukan kecurangan atau apa.
Dari sisi teknis semua kita sudah maksimalkan.
Bahwa pemilu ini kan hajatan kita semua.
Ataupun temuan teman-teman Bawaslu.
Kami kan juga koordinasi dan dibantu.
Keamanan ke sana, teman-teman polisian.
Sebenarnya dalam kerangka yang sudah terkoordinasi.
Pasti kita akan juga berhitung dengan misalnya.
Hari setelah 14 Februari itu.
Nah, itu sudah kita hitung.
Tidak bisa kita kemudian melakukan penundaan.
Nah, tentu kita berharap.
Sehingga kita harap itu bisa diterima.
Kalaupun nanti ada yang tidak puas.
Untuk melapor ke Bawaslu.
Kemudian sengketa hasil ke Mahkamah.
Konstitusi itu juga masih bisa ditempuh.
Bisa ditekan seminimal mungkin.
Pasca pemilu atau pasca penetapan.
Aspirasi ini sesuai dengan koridor.
Afif ya. Sudah diamankan Bang Erwin juga.
Pak Rahmat Bagia dari Bawaslu sendiri.
Apa saja secara garis besar masalah yang ditemui?
Dan bagaimana upaya penyelesaiannya?
Jadi masalah yang kita temukan.
Maupun yang paling besar administratif.
Secara administrasi bermasalah pembukaan TPS.
Penghitungan surat suara sebelum.
Ini harus membuka dulu, menghitung.
Bahwa ini surat suara sudah terpenuhi.
Yang perlu kita antisipasi kemarin.
Kalau DPD ya hampir.
Nah, itu memang harus precise ya.
Membuat, mencetak, dan mengedarkan.
Terlebih dahulu itu kegunaan pengecekan terlebih dahulu.
Diakses oleh teman-teman disabilitas.
Ada yang memilih lebih dari satu kali.
Ada yang kemudian sudah bisa dicegah.
Ada yang masih tidak bisa dicegah.
Tapi yang berhasil dicegah itu lebih besar daripada yang.
Terlaksana untuk tidak dicegah.
Bersama KPU untuk kemudian.
Jika surat suara tertukar sudah tidak bisa.
Itu pemilih sudah memilih. Nah.
Jika terdapat kondisi seperti ini, maka
Teman-teman Polri, dari Pak Erwin.
Kemarin baru bisa dilaksanakan 26 Februari.
Nanti penghitungan misalnya masih ada yang
Keseluruhan dari 840 ribu.
Nah, itulah kondisi-kondisi.
Ada namanya C hasil. C hasil yang
Kami mengalami Bawaslu periode sebelumnya.
C sertifikat itu kadang-kadang.
Susah didapatkan. Sekarang teman-teman.
KPU mengupload C hasil.
Teman-teman KPPS ke dalam.
Dari gambar ke angka.
Yang kemudian masuk dalam rekapitulasinya.
C hasilnya ini menurut kami.
Ini satu langkah maju yang dilakukan.
Kemudian tapi ada permasalahan memang.
Gambar ke angka. Dan ini.
Teman-teman saya tanya teman-teman apa.
Oh iya, dulu langka, sekarang Bisa. Bisa lihat.
Sudah diminimalisir. Sudah bisa diminimalisir dan kemudian.
Kalau angka berlebih misalnya langsung di apa langsung di.
Manual yang berjenjang di setiap tingkatan.
Betul untuk sampai kepada saat ini.
Rekapitulasi nasional. Jadi dalam.
Yang paling penting adalah semua masyarakat.
Warga negara mempunyai akses terhadap
Yang kemudian bisa tersampaikan.
Dalam tanda kutip. Kecurangan itu ada di penjelasan.
Nomenklatur dalam Bawaslu ya itu hampir tidak ada.
Dengan adanya sistem yang begitu tertata.
Dari segi keamanannya seperti tadi ada beberapa.
Dan juga beberapa infrastrukturnya yang mungkin masih
Bagaimana dari segi keamanannya, evaluasinya?
Dan bagaimana untuk meredam potensi.
Ya, tentu kata kuncinya.
Di sinergi, mana ada.
Dari KPU, ada dari Bawaslu.
Sudah memiliki strategi strategi.
Hal yang menjadi strategi Polri adalah.
Bersama rekan-rekan KPU dan Bawaslu.
Sedangkan environment untuk menjaga
Terutama di lingkungan masyarakat.
Polri juga menggelar operasi.
Dan kegiatan rutin yang ditingkatkan.

Kita juga tetap mengantisipasi.
Situasi yang tidak terduga.
Maka kita juga siapkan dengan.
Sendiri ada tiga hal.
Operasi kontingensi itu menjadi.
Yang kedua tadi sudah sedikit.
Disampaikan oleh Ketua Bawaslu.
Yaitu terhadap bencana alam.
Yaitu sandi operasinya Amanusa 1.
Tidak sampai kepada ranah yang merusak.
Tidak berjalan sesuai dengan.
Dan juga tentunya kita berharap.
Bisa ditangani dan tetap.
Tadi aman, tertib, dan lancar.
14 Februari lalu ini bisa berjalan dengan
Dari Polri, KPU, dan juga Bawaslu.
Anda masih bersama kami di Polri Presisi.
Saudara masih membahas mengenai sinergitas.
Antara Polri, KPU, dan juga Bawaslu.
Pak Afif, ini kan rekapitulasi hasil penghitungan suara.
Besok ya, 20 Maret 2000.
Sejauh ini bagaimana pelaksanaannya?
Kalaupun ada persoalan yang.
Berkoordinasi dengan teman-teman Bawaslu.
Administrasi cepat, persidangan cepat.
Yang dilakukan pada hari itu juga.
Hasilnya kita harapkan sebelum tanggal 20 ini.
Penyandingan data dari rekomendasi-rekomendasi yang ada.
Kecuali beberapa titik di luar negeri kemarin.
Jadi kalau kita lihat trennya mestinya.
Produk kita yang seperti.
Formulir-formulir yang ada di tingkat.
Dan provinsi termasuk kejadian khusus.
Orang yang menyoal kejadian khusus.
Kejadiannya apa dan penanganannya.
Sudah dilakukan, sudah terkonfirmasi.
Tersebut, maka secara otomatis.
Keberatan para saksi itu.
Level yang lebih tinggi.
Kecamatan, keberatan di kabupaten.
Kadang dibunyikan lagi di tingkat nasional.
Tinggal 2 hari ini.
Tentu ini juga karena koordinasi yang.
Penyelenggara, KPU ini kan.
Setiap ada kejadian kita tanyakan.
Penjelasan atas yang disampaikan.
Maka proses bisa dijelaskan. Kalau nggak bisa dijelaskan.
Yang kemudian nanti bisa jadi residunya.
Mungkin nanti di Mahkamah Konstitusi.
Dalam konteks sengketa hasil.
Pengumuman rekapitulasi suara. Untuk pengamanan dari
Ya, tentu kita tetap.
Juga kita melihat situasi saat ini.
Terutama kepada sasaran-sasaran.
Menjadi sasaran untuk kegiatan.
Konsentrasi atau unjuk rasa.
Mempersiapkan juga dengan dukungan-dukungan.
Juga kita akan menyesuaikan.
Bersama dengan pemerintah daerah.
Untuk mengamankan tempat-tempat tersebut.
Sebut saja mungkin ada tempat.
Dari penempatan-penempatan personel.
Secara kualitas dan kuantitatif.
Polda Metro Jaya bersama.
Dalam operasi Manta Brata.
Massa berkisar 500 sampai
Sesuai dengan kemampuan Polri.
Tahap kedua misalnya antara
Itu di atas 10.000 sampai 20.000.
Yang kita harapkan juga.
Nah, itulah yang kemudian.
Bisa nanti difasilitasi misalnya.
Agar semua ini berjalan.
Dalam koridor hukum yang aman.
Beliau, Pak Afif sudah menjelaskan.
Jadi ini termasuk dalam Satgas preventif juga ya?
Jadi di Mabes Polri sendiri pada
3. Nah, di ring 1.
Dan dua inilah satgas preventif.
Juga ada Satgas Penegakan Hukum.
Bahwa itu tidak ada.
Saudara masih membahas mengenai sinergitas.
Antara Polri, KPU, dan juga Bawaslu.
Pak Afif, ini mengacu pada jadwal rangkaian.
Ini rencananya pelantikan presiden dan
Dari KPU persiapannya sejauh mana, Pak?
Jika ada gugatan di Mahkamah Konstitusi sudah selesai.
Siapkan sebagaimana tugas kita.
Sampai pelantikan calon terpilih.
Nah, tentu nanti kami juga akan.
Koordinasi dengan para pihak.
Semua tahapan pemilu yang
Berjalan sesuai dengan tahapannya.
Dan insya Allah semuanya memang sudah.
Dalam track yang kami.
Dan akan menyiapkan tahapan-tahapan.
Dan kepolisian juga pasti lebih intensif.
Pilkadanya kan serentak di seluruh.
Eksperimen pertama kita di tahun yang sama.
Digelar di tahun yang sama seperti.
Yang sudah kita rencanakan. Baik.
Sampai Oktober cukup lama ya.
Di dunia nyata ataupun dunia maya.
Bawaslu untuk mengantisipasi hal ini?
Dari awal kita mulai.
Melalui media sosial itu sudah dilakukan pada.
Di akhir-akhir masa periode 2017.
Yang bermasalah agar dilakukan.
Sara dan juga hoax itu.
Sudah banyak kerjasama dengan teman-teman.
Dan hampir semua dapat dilihat hasilnya.
Ini tidak sekencang tahun 2019.
Yang jelas tidak seperti
Di tahun 2024 ini hampir.
Karena perebutan kekuasaan kan pasti.
Agak tensinya pasti tinggi.
Alhamdulillah dari kerjasama kami.
Dan kawan-kawan. Akhirnya.
Ini yang sekarang menghasilkan.
Juga sudah tidak sekencang 2020.
Nanti Maret, setelah Maret.
Kita bisa prediksi ya.
Karena ikut teman-teman polisi juga.
Kan teman polisi harus ada prediksi ya.
Kendali itu masih bisa di apa di.
Pelanggaran yang dilakukan Bawaslu tidak ada batasnya. Tapi
Terus, silahkan. Nah, itulah yang
MK penyelesaiannya. Ini yang menariknya.
Dapat diprediksi eskalasi-eskalasi.
Penebalan terhadap hal tersebut. Dan kita
Bawaslu, karena 2019 ya diprediksi.
Yang menurut kami sudah diprediksi.
Sejalan juga temuannya Pak Erwin. Iya.
Di Operasi Manta Brata.
Itu ada satgas preemptif, di dalamnya.
Kemudian prediksi akan muncul.
Seperti yang disampaikan Pak Afif, apakah
Yang terus rekan-rekan kita.
Intelijen itulah kemudian nanti.
Kekuatan kita di tempat.
Tapi kita akan melakukan penebalan-penebalan.
Mungkin alasan dibalik mengapa eskalasi.
Bagia tadi tidak sebesar eskalasi 2000.
Berharap bahwa ini semakin.
Mungkin ada faktor-faktor yang
Juga kembali lagi, semakin
Dengan aparat-aparat keamanan.
Segala hal. Bahkan sejak
Ya, itu mungkin faktor yang kedua. Dan faktor yang ketiga,
Terutama untuk yang beragama.
Islam, umat Muslim untuk beribadah.
Sendiri pengamanannya seperti apa, Pak Erwin? Ya.
Sehingga ketika itu dilakukan.
Ya, kita berharap semuanya juga.
Menyatakan bahwa ini juga.
Untuk kita sama-sama.
Pilkada serentak yang akan digelar pada
Seperti apa pola pengamanan dan persiapannya?
Kita akan bahas sesaat lagi tetap di Polri Presisi.
Polri, KPU, Bawaslu membahas sinergitas pemilu 2024.
Di bulan November ya.
Bagaimana antisipasinya dari Polri?
Dengan pelaksanaan pileg atau pilpres.
Rekan-rekan KPU akan lebih menjelaskan.
Yang menjadi leading sektor itu adalah.
Penganggaran pembiayaan itu dari pemerintah daerah.
Tentunya kurang lebih akan.
Wilayah-wilayah yang menurut
Pendekatan yang kita lakukan.
Nah, tentu kita berharap.
Di bidang keamanan ini adalah.
Tetap mengedepankan pendekatan humanis ya.
Ke Pak Afif terlebih dahulu dari KPU sendiri.
Bagaimana persiapannya dan mungkin secara singkat bisa
Digambarkan elemen apa yang lebih.
Kami akan berkonsentrasi untuk menyiapkan.
Pemutakhiran data pemilih, kemudian.
Terhadap badan ad hoc kita.
Pemilu kemarin ada residunya juga.
Tidak bekerja profesional pasti.
Berusaha untuk semaksimal mungkin.
Bagaimana yang sudah baik.
Di pemilu 2019 kita pertahankan.
Pelaksanaan pilkada ini kan nuansa.
Dengan teman-teman Bawaslu. Pada intinya.
Penyelenggara dalam hal ini.
Bahkan dari kemarin-kemarin teman-teman.
Mahkamah Konstitusi jika masih ada.
Siapkan semuanya karena kan ini.
Seiring sejalan dengan tahapan.
Daerah-daerah yang mungkin nanti ada.
Di Mahkamah Konstitusi pada satu sisi.
Menjalankan tahapan pilkada yang juga harus.
Sudah berjalan gitu. Jadi kami
Akan pastikan semuanya berjalan dengan baik.
Pak Rahmat antisipasi kira-kira potensi
Dalam indeks kerawanan pemilu.
Ada tiga atau empat.
Teman-teman Mabes Polri melakukan mitigasi.
Indeks kerawanan pemilu juga yang dibuat setelah.
Tapi fokus teman-teman Mabes pada
Sampaikan pengalaman pertama kita.
Menyelenggarakan pilkada pada satu hari.
Dan untuk seluruh provinsi.
Jadi dulu kita mengenal.
Paling banter itu 270 wilayah.
Berkonsentrasi pada wilayahnya masing-masing.
Ini yang menurut kami bisa.
Pengendalian pasukan dan lain-lain. Dan yang menarik,
Maka perkara netralitas ASN itu paling tinggi.
Dan juga pemilih juga demikian.
Yang perlu perhatikan, yang paling banyak konflik.
Oke, jadi tantangannya lebih besar ya. Tantangannya lebih besar.
Itu yang perlu kita antisipasi bersama dengan teman-teman.
Kita punya pengalaman misalnya Boven Digoel.
Masih sangat menarik sekali bahasannya, tetap di Polri Presisi.
Baik, saudara, Anda masih menyaksikan Polri Presisi.
Pak Erwin, bagaimana Anda menyampaikan
Ya, tentu kalau netralitas sudah banyak.
Cukrah dari Bapak Kadipropam.
Dan di Jukrah Pak Kadif Propam itu.
Juga sudah dijelaskan poin-poinnya.
Polri sejauh ini rangkaian pemilu yang sudah berjalan?
Peran Polri sangat penting ya untuk.
Dengan MOU, dengan koordinasi.
Ini sangat membantu pelaksanaan pemilu.
Tentu juga dengan teman-teman Bawaslu.
Ada banyak hal yang berkaitan dengan.
Pelanggaran dan lain-lain yang diurus.
Bersama kepolisian, tapi pelaksanaan.
Tahapan ini kami butuh.
Itu di pelaksanaan pilkada ke depan.
Untuk menjaga sebelum, selama.
Ini peran terdepan dari kepolisian.
Salah satu lembaga untuk menegak.
Ada tiga lembaga yang berkaitan dengan tindak pidana.
Kepolisian dan kejaksaan. Dan inilah.
Sinergi kami sudah dibangun dari awal.
Dari mulai awal setelah tahapan.
Partai politik kami sudah melakukan kerjasama dengan.
Komitmen kami ke depan seluruh
Penegakan hukum kita itu sama dengan.
Mengedepankan transparansi dalam keadilan.
Inti dari segala permasalahan.
Yang kita mau selesaikan.
Penyelenggaraan pemilu ataupun nanti pilkada.
Baik, terima kasih banyak Pak Erwin.
Terima kasih banyak. Semoga sinergitas.
Antara Polri, KPU, dan Bawaslu ini tetap
Terjaga dalam mewujudkan pemilu aman.
Suara Tuhan. Saya Gita Hapsari pamit undur diri.
Sampai jumpa dan salam presisi.